Pesawat Boeing 737 MAX 8 dengan kode penerbangan JT610 pada Senin pagi jatuh di perairan Tanjung Karawang.
Peristiwa ini masuk dalam sejarah sebagai kecelakaan pertama.
Pesawat yang digadang-gadang sebagai pesawat tercanggih yang pernah diproduksi Boeing.
Pada 3 Juli 2017, Lion Air menyambut kedatangan Boeing 737 MAX 8 pertama ke dalam armada pesawatnya.
Boeing 737 MAX merupakan reinkarnasi terbaru model pesawat Boeing 737 yang telah digunakan untuk penerbangan komersil sejak 1960-an.
Per September 2018, sebanyak 4.783 Boeing 737 MAX telah dipesan maskapai seluruh dunia dan sebanyak 219 unit sudah terkirim.
Berdasarkan performa ini, Boeing mengklaim pesawat model 737 MAX adalah seri yang paling cepat.
Terjual. Tak hanya dikenal sebagai model terlaris, seri 737 MAX digadang-gadang sebagai pesawat tercanggih yang pernah diproduksi Boeing.
Dilansir situs Lion Air, Boeing 737 MAX 8 dilengkapi mesin LEAP 1B buatan CFM International.
teknologi tujuh ratus tiga puluh tujuh max tersebut adalah pesawat yang lebih efisien dan lebih berkualitas
tujuh ratus tiga puluh tujuh max delapan winglet juga menjadi ciri khas boeing tujuh ratus tiga puluh tujuh max delapan
Sirip yang ditempatkan di ujung sayap pesawat ini mampu mengurangi friksi udara secara signifikan sehingga meningkatkan efisiensi bahan bakar.
Pesawat Boeing 737 MAX 8 adalah tipe narrow body atau pesawat lorong tunggal dengan kapasitas hingga 178 kursi dengan maksimum 210 kursi.
Boeing 737 MAX 8 mampu melakukan penerbangan lebih lama dari model sebelumnya, yakni 7 jam 30 menit.
Ini setara menempuh jarak sejauh lebih dari 6.500 km.
Dalam segi dimensi, Boeing 737 MAX 8 memiliki panjang 39,52 meter dan lebar sayap 35,9 meter.
Namun, pesawat Boeing 737 MAX 8 Lion Air dengan kode penerbangan JT610 rute Jakarta Pangkal Pinang jatuh di Tanjung Karawang.
Pada Senin pagi.
Hingga kini, penyebab kecelakaan masih dalam penyelidikan.